Terpidana mati kasus kepemilikan 110 kg sabu, Cai Changpan berhasil kabur dari Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1A Tangerang setelah menggali lubang pada hari Senin 14 September yang lalu.
Rekaman CCTV bagian luar dari Lapas kelas 1A Tangerang, Banten merekam kaburnya bandar narkotika terpidana mati Chai Changpan dari dalam lubang yang digalinya.
Ia keluar dari lubang yang digalinya pada tanggal 14 September 2020 sekitar pukul 2 dini hari.
Chai Changpan yang divonis mati pada tahun 2016 tersebut kabur seorang diri, kemudian melewati pagar lapas dan keluar di got pemukiman warga.
Kabag Humas dan Publikasi Ditjenpas Rika Aprianti dalam pesan pendeknya menyatakan saat ini tim pencarian dari Lapas Kelas 1 Tangerang berkoordinasi dan bekerjasama dengan Polda Banten serta Polda Metro Jaya masih terus mencari keberadaan Cai Changpan.